Di hari pertama Ramadan, sejumlah bidan dan perawat di ruang Drupadi 1 RSUD Jombang, ruangan tempat persalinan, terlihat sibuk merawat pasien ibu dan bayi yang baru lahir.
Sejumlah bayi di ruangan ini lahir di tanggal 1 Ramadan dan tanggal cantik 23 bulan 3 tahun 2000.
Salah satu pasien ibu, Silvia Nita, mengaku senang karena persalinannya berjalan lancar. Rencananya buah hatinya akan diberi nama Rahmadan.
Bidan di RSUD Jombang, Latifatul menyebutkan,
Siang sudah ada 8 bayi yang lahir di tanggal 1 Ramadan.
Semua pasien bayi terlahir sehat, aman, dan lancar.
Sekarang ya Mas ya, itu ada 8, 2 sesar, 6 lahir normal. Biasanya kalau tanggul cantik cantik seperti ini memang permintaan dari pasien.
Pak atau memang Di sini kan rumah sakit umum ya, Mas. Jadi untuk permintaan
Tidak ada, jadi memang waktunya lahiran ya secara alami.
Yang operasi itu memang ada indikasi untuk dilakukan sesar.
Para pasien ibu yang melahirkan di tanggal cantik ini merasakan kebahagiaan lebih karena anaknya lahir di awal bulan suci yang penuh berkah.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.